Senin pagi, Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa tiga orang yang terlibat dalam kasus suap.
Terkait pembahasan rancangan peraturan daerah tentang rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil.
M. Taufik menjadi terperiksa pertama yang datang ke gedung KPK.
Pemeriksaan ini adalah yang keempat baginya.
Taufik yang juga kakak kandung tersangka Muhammad Sanusi tidak banyak berkomentar.
Ia hanya berjanji akan memberi keterangan seusai pemeriksaan.
Sebelumnya Taufik diperiksa seputar tugasnya sebagai Ketua Badan Legislasi DPRD DKI Jakarta.
Terperiksa kedua adalah Suni Tanuwijaya.
Ia hanya menyatakan diperiksa atas tersangka Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta, Muhammad Sanusi.
Kemudian terperiksa ketiga adalah Ongen Sangaji.
Saat ditanya apakah ia hadir dalam pertemuan dengan Bos Agung Sedayu Group Sugianto Kusuma,
Ia hanya menjawab, silakan tanya ke penyidik.